Jadi anomali pemilu 2024. Gak apa-apa, saya buka di sini.
Wartawan juga pasti sudah mengikuti lah. Anomali yang luar biasa mengkhawatirkan kehidupan demokrasi.
Termasuk kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara. Fenomena.
Memang bukan sesuatu yang baru. Betul.
Tapi kali ini, tahun 2024 ini.
Ugal-ugalan luar biasa buruk.
Bagaimana kita harus bisa menyiapkan uang yang luar biasa besar itu untuk mempertahankan kursi, untuk mendapatkan kursi.
Saya tidak mengatakan yang kepilih kembali punya uang yang besar sekali, enggak juga.
Ya berat sekali untuk mendapatkan bahkan mempertahankan kursi kita.
5 tahun lagi, 10 tahun lagi berapa?
Cost yang harus dikeluarkan oleh seorang anggota.
Saya ulangi, seorang anggota atau calon anggota DPR.
Untuk mempertahankan atau mendapatkan kursi.
Yang sudah nyebar uang saja belum tentu menang.
Betul ya?
Yang harus diperbaiki dulu adalah kehidupan kesejahteraan masyarakat kita dulu.
Kalau masyarakatnya berkecukupan hidupnya.
Kalau ditawari mungkin mau, tapi tidak semudah itu.
Dan juga tidak berlebih-lebihan.
Tapi sekali lagi kita tidak ingin menyalahkan masyarakatnya.
Karena masyarakat yang tidak punya uang juga sangat berharap bantuan dari siapa pun.
Jangankan dari para calegnya, dari mana pun akan ditunggu.
Jadi masyarakat yang tidak punya uang.
Karena orang insting utamanya adalah mempertahankan hidupnya.
Jadi kalau kita ingin mengikis.
Saya tidak mengatakan menghilangkan 100% karena
Tapi paling tidak mengikis secara signifikan, secara drastis politik uang ini.
Pertama dan utama, mari sama-sama.
Demokrat memperjuangkan kesejahteraan untuk masyarakatnya.
Bersama semua elemen bangsa lainnya.
Politik vote buying akan semakin merajalela.
Jadi ini perlu menjadi atensi kita bersama.
Dan saya laporkan kepada Bapak Ibu sekalian.
Saya telah berbicara intens dengan Bapak Prabowo Subianto.
Karena beliau juga merasakan hal yang sama.
Dan Gerindra juga mengalami nasib yang tidak jauh berbeda.
Artinya di luar dari ekspektasi yang telah.
Ini sebuah concern bersama.
Yang harus kita kawal.
Kafrak, nanti kalau sudah tenang semuanya.
Bersama teman-teman fraksi DPR RI.
Sebelum bicara perubahan undang-undang yang lain.
Setiap pemilu kita tidak berkualitas.
Yang nggak tahu dari mana tiba-tiba muncul begitu saja.
Kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Kemiskinan itu akan dijaga karena dengan vote buying.
Hanya dengan itu kita bisa mendapatkan suara.
Kita harus berjuang agar sistem politik.
Dan diawaki oleh orang-orang yang punya integritas.
Itu suara dari Dairi dan Pakpak Bharat kira-kira begitu.
Oleh karena itu, kita tidak boleh menyesali. Kami dari DPP juga terus mencoba untuk mengawal dari awal ya.
Meyakinkan agar survei dilakukan. Ingat dulu kita melakukan survei dapil, masih ingat?
Dan itu semuanya kita lakukan untuk memetakan secara langsung tiap-tiap dapil.
Dana saksi, saya juga tahu dana saksi sudah kita distribusikan, masih ada yang nggak benar-nggak benar, betul ya?
Yang kita perbaiki bersama. Tidak mungkin ketum memperbaiki sendiri. Kita nggak punya mata dan telinga sampai paling bawah.
Tapi kita perbaiki dengan semangat yang murni, bukan partisan dalam arti untuk kepentingan sendiri, tetapi ini tujuannya tujuan bersama.
Kita anggap bisa membantu perjuangan di lapangan.
Masa kampanye begitu singkat dan bagi yang tidak punya kecukupan logistik memang tidak mudah, waktunya sangat singkat.
Dan itu semua telah kita lewati, Bapak Ibu sekalian. Untuk itu kita tetap harus bersyukur.
Bulan, 2 hingga 3 bulan sebelum pencoblosan.
Cukup banyak lembaga survei memotret kita di sekitar angka 3,5.
Ada yang mengatakan Demokrat bahaya, bisa tidak lulus threshold.
Tapi ketika itu kita tidak langsung begitu down, tetapi justru kita buktikan dengan kerja keras selama 2-3 bulan masa kampanye kemarin.
Dan oleh karena itu ketika kita pada akhirnya mendapatkan.
Perolehan di angka 7,5% kurang lebih secara nasional, maka kita patut bersyukur.
Artinya hingga mencapai hampir dua kali lipat dari prediksi lembaga-lembaga survei tadi.
Memang yang kurang beruntung bagi kita.
Banyak suara kita yang.
Yang pertama, suara kita banyak yang hilang, betul?
Tapi juga ada yang mendapatkan suara tapi kurang sedikit lagi mendapatkan kursi.
Jadi nyaris banyak sekali di kursi-kursi terakhir.
Di formasi terakhir, tetapi karena.
Akhirnya dilewati oleh posisi berikutnya.
Akhirnya kita keluar dari formasi. Betul?
Ada yang punya aset seperti itu di sini?
Dan saya tahu masih ada yang berjuang di MK nanti.
Bedanya dengan 2019 yang lalu.
Kita beruntung karena porsi-porsi kita terakhir bisa aman.
Nah, kini kita tidak aman.
Luar biasanya pemilu hari ini.
Nah, kemudian ada juga yang luar biasa melampaui targetnya.
Tetapi juga belum bisa cukup untuk tambahan kursi.
Misalnya Mas Ibas di Jawa Timur 7.
Luar biasa kenaikan tahun ini.
Ini Demokrat, Demokrat. 476.
Tinggal butuh 30 ribu lagi waktu itu bisa kursi ketiga.
Ini contoh bisa dilakukan.
Jadi inilah Bapak Ibu sekalian.
Banyak yang berada di bawah.
Dan tidak bisa mempertahankan.
Atau mengamankan di posisi terbawah tersebut.
Sedangkan ada juga beberapa yang.
Tapi tidak memungkinkan untuk menambah kursi.
Ini harus kita jadikan pelajaran.
Bapak Ibu, kita ke depan harus berbenah diri.
Bukan hanya 1-2 tahun sebelum 2024.